Dan kamu sendiri selalu menentang mama.
Terus ngapain kamu ngaji?
Kamu itu sekarang surganya udah bukan pada suami kamu lagi.
Karena posisi kamu sekarang sudah menjanda.
Jadi sampai di mana pun, surga anak itu ada di bawah telapak kaki ibu.
Berarti surga kamu di bawah telapak kaki Mama.
Dan kalau kamu terus-terusan menentang mama seperti ini,
Mama tidak akan pernah membukakan pintu maaf untuk kamu.
Supaya kamu masuk.
Harus punya ide yang bagus.
Nggak tahu deh, mah.
Ansa, kamu yang tabah ya, Nak ya.
Sabar ya, sayang. Mbak.
Risa minta maaf kalau selama hidupnya.
Mas Budi suka punya salah sama mama.
Sama bapak yang lain.
Kalau mama punya salah.
Kakak-kakak kamu juga punya salah.
Sama almarhum suami kamu.
Mama benar-benar kaget.
Banget waktu dapat kabar kalau.
Suami kamu meninggal.
Semua terjadi begitu cepat, Ma.
Yang mengantar Mas Budi pun.
Nggak tahu kejadiannya seperti apa.
Kami semua benar-benar menyesal.
Dan suami kamu.
Kami mau menghubungi kamu sebelum kejadian ini.
mama ada apa mbak
Memangnya ada
Mbak.
Sebenarnya kami menyadari kesalahan.
Dan kekhilafan kami yang dulu.
Kami sudah mau menuju jalan yang baik dan benar, Alisa.

alhamdulillah ya allah
Telah memberikan.
Dan berikan jalan.
Untuk mama dan juga mbak.
Bisa bangga sama kalian.
Kamu balik lagi ya tinggal di rumah.
Sama mama dan kakak-kakak kamu, ya.

Kamu kembali ke rumah mama aja ya sama kita.
Kamu nanti malam dandan yang cantik ya.
Ada yang mau ngelamar kamu.
Ya Allah.
Mama, kuburan Mas Budi itu tanahnya masih basah.

Mama udah mengharuskan aku dilamar sama laki-laki lain.
Gak usah banyak nanya ya kamu ya.
Kamu itu sekarang udah gak punya siapa-siapa.
Mama akan kurung kamu.
Tapi aku gak mau, aku gak mau, Ma.
Kamu tuh kurang ajar banget sih.
Berani ngelawan mama? Hah?
Lagian ngapain juga pakai begini?

Sampai lupa Mama.
Ini loh Alisa, yang mama cerita sama kamu.
Kalau dia mau lamar kamu.
Enggak.
Mama kan tahu sendiri kalau Alisa itu masih dalam masa idah.

Masa ida kek, masa lalu kek, masa kini kek, masa lebih.

Mama tahu kan, kepergian Mas Budi itu gak gampang buat Alisa.
Itu nyisain luka yang dalam, Ma.
Apa? Mas Budi?
apa mas budi
Mas Budi.
Suami aku yang baru aja meninggal.
Jadi kamu udah nikah? Sini kamu. Dia masuk. Ma, jangan, Ma, jangan keluar. Ma, buka.
Kamu tuh benar-benar
Hah? Mama, tapi
Nisa mohon, Ma, jangan kurung.

Sama Mama. Apa yang
Gak pernah kamu jalanin.
Minta tolong tuh sama Tuhan kamu.
Apaan sih, Mas?
Kok belakangan ini.
Perutnya Winnie sakit banget ya, Ma?
Sih dateng-dateng ngeluh sakit.
Udah diperiksa belum?
Enggak.
Daripada ntar diperiksa terus tahu penyakitnya apa.
Ya mesti diperiksa lah.
Jadi kamu tahu sakitnya apa.
Ini beneran sakit tahu.
Sakitnya aku kok sekarang cuma bukan di kepala aja ya, Mah?
Tuh kayak ditusuk-tusuk gitu.
Tapi di pencernaan aku juga udah mulai sakit, Ma.
Ini apa-apaan sih pada ya?
Penyakitan semua, heran deh mama ih.
Makanya hidup sehat dong kayak aku.
Jadi gak penyakitan deh kayak kalian.
Apaan sih lo? Gak lucu tau gak candanya?
Panas ya gudangnya.
Dengar ya, Elisa.
Jangan kamu pikir kalau Mama datang ke sini pengen bebasin kamu dari gudang ini ya.
Mama kenapa tega sih, Ma?
Kamu tuh tiap hari ngaji.
Dan kamu sendiri selalu menentang mama.
Terus ngapain kamu ngaji?
Kamu itu sekarang surganya udah bukan pada suami kamu lagi.
Karena posisi kamu sekarang sudah menjanda.
Jadi sampai di mana pun.
Surga anak itu ada di bawah telapak kaki ibu.
Berarti surga kamu di bawah telapak kaki Mama.
Dan kalau kamu terus-terusan menentang mama seperti ini,
Mama tidak akan pernah membukakan pintu maaf untuk kamu.
Supaya kamu masuk neraka.
Dengerin dulu, Mama belum selesai bicara.
Supaya kamu masuk neraka dan kamu jadi anak durhaka.
Marisa mohon Pak, jangan disumpahin Pak, tolong.
Kalau kamu nggak bersumpahin,
Jangan bantah Mama lagi dong.
Kamu mau hidup tanpa ridho orang tua selamanya?
Hamba nggak tahu lagi dia di mana.
Hamba ya Allah.
Hamba mohon padamu ya Allah, tolong berikan hamba keikhlasan.
Berikan hamba keikhlasan untuk menjalani hidup hamba, ya Allah.
Karena sejujurnya, hamba masih mencintai Mas Budi.
Tapi hamba tidak ingin durhaka kepada mama hamba, ya Allah.
Hamba mohon, tolong berikan hamba petunjuk.
Atina fid dunya hasanah.